Berbagai peristiwa politik menarik terjadi dalam beberapa hari terakhir.
Salah satunya penentuan nahkoda tim kampanye kedua pasangan calon Pilpres.
Maksud kami presiden dan wapres, sampai belibet ini.
Entah kenapa baru kali ini momen penentuan siapa ketua tim kampanye itu jadi dibuat agak mendebar-debarkan.
Seperti kayak kontes lomba nyanyi milih cawapres gitu lah misalnya ya.
Kayak apa idol atau cawapres idol, ini ketua tim kampanye idol.
Apa spesialnya? Kita akan tanya dua analis politik.
Dua analis komunikasi politik kita pada malam hari ini ada Wimar Witular dan juga Henry Satrio.
Terima kasih bapak-bapak sudah datang.
Ini sebelum kita masuk ke membedah ini ketua tim, kita membahas ketua tim kampanye Jokowi Maruf dan juga Prabowo Sandi.
Ini kok kenapa sih dibuat kayak kontes, dibuat semendebar-debarkan kayak cawapres gitu?
Karena memang sekarang orang mau politik itu jadi entertainment.
Itu sudah dahulu ya Donald Trump dan Boris Johnson kan.
Menjadi sangat kuat dalam pemilihan.
Padahal dua-duanya nggak pernah kerja gitu.
Sama dengan Prabowo kuat sebagai kandidat tapi sebenarnya nggak pernah kerja gitu ya.
Atau kalau Jokowi kerja tapi mungkin nggak kuat karena kurang asik.
Jadi sekarang orang cari yang lucu.
Harus dibikin asyik gitu.
Politik entertainment gitu ya.
Iya juga kayak sepak bola menjadi entertainment.
Jadi pemain yang dulu Juventus sekarang di Real Madrid gitu ya.
Kan dulu Mahfud dan Anies jadi ketua tim ses.
Sekarang enggak, tapi pihaknya malah udah berubah.
Segala macam orang berubah-ubah.
Karena itu maka keluar dua nama dan orang pengen tahu siapa sih yang mau ditunjuk gitu.
Nah, iya, tapi masalahnya kenapa dibuat mendebar-debarkan?
Seberapa penting posisi ketua tim kampanye?
Ini kan bukan memilih menteri.
Menteri kan asik juga kita menebak-nebak.
Tapi ketua tim kampanye yang seberapa penting sih buat dalam.
Saya kira penting.
Kalau menteri bisa di reshuffle.
Kalau ketua tim sih ya.
Ini ada kaitannya juga kalau menurut saya dengan politik latahnya petahana.
Ini lucu nih sebagai petahana tapi genderang irama permainannya ditentukan oleh oposisi.
Jadi oposisi bikin hashtag, ini bikin hashtag.
Oh gitu.
Posisi bikin lagu, ini bikin lagu.
Oposisi main di ulama dan Islam.
Wah, pilih cawapres ulama dan Islam.
Contohnya oposisinya enggak.
Waduh, terus siapa yang mewakili millennials nih kan?
Karena kalau Pak Jokowi sendirian terlalu dipaksakan gitu.
Akhirnya dibuatlah sedemikian rupa, muncullah sosok Erick Thohir.
Makanya, nah, latah selanjutnya adalah masa Erick Thohir kemudian disandingkan dengan head to head dengan Sandi Uno.
Kan nggak pas.
Sandi ini kan cawapresnya.
Itu yang mensandingkan head to headnya Jokowi atau netizen atau Anda pengawal politik?
Saya sih nggak mau menyandingkan.
Nah, tapi netizen kalau kata Henry.
Netizen memang membandingkan itu.
Yang di sini ada Erick Thohir, yang di sini ada Sandi Uno kan jadi salah.
Tapi menurut saya kenapa ini jadi rame ya itu juga.
Kan pemainnya sebetulnya pemain lama nih kan.
Waktu pemilihan cawapres kan juga lebih rame daripada capresnya.
Karena cawapresnya udah pemain-pemain lama.
Itu lagi, itu lagi gitu.
Jadi kita tungguin.
dan ada kejutan baru
Ini pemain baru sebenarnya.
Begitu cawapres muncul.
Nah, kita tunggu juga nih.
Ketua tim suksesnya siapa gitu.
Sementara di petahana ini Gerindra kelihatannya mau ngambil semua.
Udah dua-duanya dari Gerindra, walaupun Mas Sandi lepas dari Gerindra katanya.
Terus kemudian Joksan ini kan dekat sekali dengan Prabowo gitu.
Nah, sebetulnya yang cocok nih begini gitu.
Joksan itu mewakili koalisi atau nanti kita bahas itu deh.
Kita mewakili Prabowo atau sebetulnya kalau tadi ditanyain.
Jadi lebih karena
Koalisi udah nggak ada sejak Sandiaga Uno masuk dengan duitnya.
Dan mematikan semua pesaing koalisi.
Udah nggak ada koalisi.
Ini sih Gerindra.
Bahkan bukan Gerindra.
Karena Prabowo juga kan.
Wimar, kalau menurut Anda ini lebih karena fungsionalnya.
Seberapa penting ketua tim kampanyenya?
Atau lagi-lagi hanya sekedar politik entertainment?
Sekedar media.
Karena kampanye sekarang ditentukan oleh social media dan televisi.
Tidak lagi oleh kampanye fisik.
Kita akan bedah dua orang yang menjadi pemberitaan belakangan ini.
meskipun sudah berubah
Santoso belum secara resmi mendapatkan SK.
Emang kita jadi pemberitaan?
Anda berdua yang menjadi referensi pemberitaan.
Tapi kalau kita lihat orang-orang ini bukan Anda berdua.
Ini orang yang jadi pemerintah.
Orang pertama kita lihat siapa dia. Yuk.
Nah, di belakang kita nih.
Saya mau tanya ke Henry dulu.
Menurut Anda seberapa penting atau gini?
Bagaimana Anda menilai Erick Thohir yang kemudian menjadi ketua tim kampanye ini?
Erick Thohir kan lagi ngehits ya setelah Asian Games itu.
Makanya kemudian orang mencari-cari nih siapa Erick Thohir.
Kemudian kan ada muncullah presiden Inter Milannya.
Kemudian muncullah pernah memiliki Philadelphia 76ers.
Ada DC United juga.
Untung belum beli Liverpool ya.
Jadi Anda Itu.
Iya, sayang sekali gitu ya.
Tapi ya memang lagi ngehits ini.
Tapi apakah kemudian Erick Thohir bisa menggait suara milenial secara otomatis gitu?
Menurut saya ini tugas beratnya gitu.
Kalau misalnya memang yang
Memang Erick Thohir dijual untuk menggaet milenial menurut
Nah, tapi memang kalau yang dijual pas gitu ya.
Memang dibutuhkan oleh millennials, mungkin akan mudah nih.
Nah, ini tugasnya Pak Erick agak berat.
Karena yang dicoba didorong adalah sosok sosok senior.
Saya kira bukan Erick Thohirnya yang akan membeli atau menjual milenial.
Tapi dia kan sebetulnya yang saya kenal dia.
Enggak, dia tuh aktivis media sebenarnya.
Dari Maka Group, dari mulai Jak TV.
Dia tuh orang main media dan milenial tuh dipengaruhi oleh media.
Dia jelas lebih paham media daripada Joko Santoso.
Jadi bukan karena faktor kemudanya, faktor kerennya, faktor Asian Games-nya.
Medianya ya.
Iya, aku aja pujaan milenial padahal udah umur 73 kan.
Tapi menurut Anda ini pilihan yang jitu dari Jokowi?
Menurut saya.
Tapi menurut Anda gini, oke.
Karena saya nggak pernah mikirin juga gitu.
Tapi milih gini, memilih ketua tim kampanye itu sekedar untuk pengorganisasian.
Menyari funding atau.
Itu branding juga.
Orangnya nggak terlalu oke, ini nggak pas juga kepercayaan pasar gitu ya.
Wah, ini gimana sih dirijennya aja nggak oke.
Branding dan ini orangnya ngerti duit.
Bukan hanya Sandiaga yang ngerti.
Jadi oke, cocok lah.
Satu lagi yang tadi katanya apa WW.
Dan katanya Henry juga dekat dengan Prabowo Subianto.
Kita lihat ada sosok yang satu ini dari kubu Prabowo dan Sandi.
Ya, ini dia.
Ini kan panglima, dia paham teritori.
Tapi yang jelas sih bukan karena itu juga dipilih, itu karena memang dekat sama Prabowo gitu kan.
Dekat sama Prabowo dan katanya juga dekat dengan Pak SBY.
Jadi memang dipilih ya, dipilih berdasarkan yang nyaman aja.
Tapi kedua itu kelemahannya.
Dekat sama Prabowo, kelemahan.
Dekat sama SBY kelemahan.
Kenapa kelemahan? Bukannya itu jadi apa namanya kunci sukses untuk supaya lebih nyaman kampanyenya?
Ya, bagaimana kunci sukses?
Yang Prabowo-nya udah tiga kali pemilu nggak pernah menang.
Oke, kita sebelum kita lanjutkan. Ini.
Oke, kita pengen dengar komentar Jokowi dan juga Sandiaga Uno tentang Erick Thohir dan juga tentang Jenderal Joko Santoso.
Tim kampanye nasional adalah Bapak Erick Thohir.
Saya tidak usah memberikan penjelasan mengenai Pak Ketua Dewan Pengarah, Pak Jusuf Kalla.
Semua kita sudah tahu.
Jadi keinginan Pak Prabowo dan saya sebetulnya mengajukan nama Pak Joko Santoso sebagai ketua tim.
Beliau berpengalaman dan beliau punya jaringan yang tentunya akan sangat bermanfaat.
Tapi tentunya harus mendapat persetujuan dari semua mitra koalisi.
Artinya saat ini belum ada persetujuan?
Respons positif sudah mulai berdatangan, mulai masuk.
Tapi nanti tentunya finalisasinya pada saat semua mitra koalisi duduk bersama untuk memutuskan susunan tim.
Secara komunikasi gimana? Genuine atau memang sesuai kebutuhan, memang dekat dan memang sesuai kebutuhan lagi-lagi untuk pemenangan tim kampanye?
Komentarnya gimana tentang?
Tentang barusan testimoni Sandiaga.
Sandiaga dan Jokowi tadi tentang masing-masing Erick dan.
Senang lihat Sandiaga karena bersih, muda. Dia pikir kalau muda tuh pikirannya muda gitu ya.
Dan duitnya banyak, jadi itu positif gitu ya.
Daripada lihat Ma'ruf Amin.
Ya, orang tidak bisa relate ke dia.
Kecuali orang yang suka bikin kekacauan.
Jadi dia tuh meredam suasana.
Pilihan keduanya tepat.
Lagi pula kalau Prabowo mau cari calon wakil presiden.
Dari partai lain tuh korup semua.
Apa namanya, ketua tim kampanye ini seberapa penting untuk membantu pemenangan?
Ya itu, ketua tim ini kan dia orkestra ya, dirjen orkestra.
Dia harus bisa memunculkan simfoni yang indah, makanya dimainkan satu-satu.
Nah, Pak Erick Thohir beratnya adalah ada 10 partai politik nanti di sana yang harus diorkestrasikan.
Pak Joksan karena sudah pernah jadi panglima.
Mungkin akan patuh-patuh aja.
Ini kan kalau di kubu sana kan lucunya PAN sama PKS ini kan adem-adem aja gitu.
Demokrat aja yang ngomong.
Kan anu dikasih ini dari Sandiaga Uno.
Itu dia, mungkin makanya itu kan.
Itu masih misteri yang belum.
Masih misteri karena Bawaslu tidak bisa membuktikan.
Pak Wimar dan dua-duanya juga nggak ada yang marah.
Meskipun tweetnya Andi Arief juga.
Cuman saya nggak bisa buktikan, tapi saya tahu lah.
Nah, itu dia, kalau kita bicara mengenai Demokrat ini menarik.
Demokrat dalam satu minggu terakhir, bahkan sejak beberapa waktu.
Yang lalu sebelum apa namanya.
Resepsi pernikahan antara Prabowo dan Sandiaga.
Tanggal 10 Agustus yang lalu.
Ada tweet-tweet yang juga menggentarkan dunia politik.
Nah, kita beralih ke topik politik lain yang juga tidak kalah hangat.
Sebagai salah satu partai pengusung Prabowo Sandi.
Banyak kader dan pimpinan Partai Demokrat yang secara terbuka ini.
Membelot mendukung Jokowi Maruf.
Anehnya bukan diancam dengan sanksi.
Tapi justru wacana Partai Demokrat.
Dia akan memberikan dispensasi kepada kadernya.
Yang memilih Jokowi.
Kami akan segera kembali dengan pembahasannya bersama Wimar.